Yang sedang ramai kita change topic sekarang ada di belakang saya.
Apa tabloid Indonesia Barokah.
Jadi memang yang menjadi perhatian publik belakangan ini.
Yang menjadi kontroversi adalah munculnya tabloid Indonesia Baroka.
Yang dikatakan sebagai reinkarnasi obor rakyat.
Tapi dalam versi yang berbeda.
Ya, bagaimana itu kita nggak tahu apakah betul atau tidak.
Tapi jurubicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Andre Rosiade mengaku pihaknya sudah melakukan penyelidikan.
Dan menemukan keterlibatan Wakil Direktur Komunikasi Politik.
Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf, Ipang Wahid.
Bagaimana sebenarnya proses detail penelusuran dari Anda?
Terkait dengan siapa dalang dibalik tabloid Indonesia Barokah ini?
Ya, memang tim IT kami terus melakukan investigasi.
Kita tahu ada website Indonesia Baroka.
Memang konten-konten yang ada di website itu.
Tidak mengandung konten negatif ya.
Tapi konten-konten ini patut diduga.
Merupakan hasil produksi Ipang Wahid.
Nah, dalam penelitian tim IT kami.
Menginvestigasi ada rekam jejak digital.
Mas Ipang di website ini.
Ada rekam jejak digital.
Mas Ipang di website ini.
Rekam jejaknya seperti apa itu Bang Andre?
Ya, itu teman-teman IT yang meneliti dan menemukan.
Kami ada rekam jejak Mas Ipang di dalam website Indonesia Barokah ini.
Nah, yang menariknya.
Meskipun kontennya tidak negatif.
Tapi logo website Indonesia Barokah ini.
Nyaris sama dengan tabloid Indonesia Barokah.
Nah, ini yang kita menunggu klarifikasi dari Mas Ipang Wahid.
Di mana kami menemukan.
Jejak rekam digital Mas Ipang di website ya.
Punya logo yang sama dengan tabloid Indonesia Barokah.
Untuk itu kami menunggu klarifikasi beliau ya.
Sehingga kami sampaikan patut diduga.
Mas Ipang mengetahui soal tabloid Indonesia Barokah ini.
Oke, itu tadi.
Apa tudingan analisa dari BPN Prabowo Sandi.
Tapi pertanyaan kita.
Benarkah Ipang Wahid?
Ada di balik tabloid Indonesia Barokah yang kontroversi.
Kita akan langsung mengkonfirmasinya dengan Wakil Direktur Komunikasi Politik.
dari tni pertama
Kampanye Nasional Jokowi Maruf Amin.
Ada Mas Ipang Wahid.
Selamat malam Mas Ipang.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Saya langsung tanya ke pertanyaan inti.
Betulkah Anda sesuai dengan yang dituduhkan oleh Bang Andre tadi?
Bahwa Ipang Wahid adalah sosok aktor intelektual di balik Indonesia Barokah.
Seberapa betul itu atau sama sekali bohong, Mas Ipang?
Ini tudingannya berat sekali ya.
Seperti saya sudah mention berkali-kali.
Tadi seharian di media-media.
Dan kemarin saya tulis di media sosial saya.
Bahwa saya bukan pembuat atau dalang atau aktor intelektual dari tabloid Indonesia Barokah.
Malah di situ saya nulisnya pakai demi Allah.
Saya bukan pembuat dan saya tidak terlibat dalam tabloid Indonesia Barokah.
Yang harus saya luruskan adalah.
Indonesia Barokah ini.
Tidak melulu masalah tabloid.
Jadi Indonesia Barokah ini adalah sebuah platform terbuka.
Yang karena kesamaan landasan pemikiran.
Jadi merupakan konsorsium pemikiran.
Tentang bagaimana kita menebarkan kebaikan sebanyak mungkin.
Jadi yang saya dan kawan-kawan buat.
Itu lebih kepada konten-konten kreatif.
Video ya terutama.
Karena latar belakang saya yang sutradara iklan.
Jadi kita bikin konten kreatif isinya.
Fokusnya di tiga hal.
Terus ujaran kebencian, sama fitnah.
Jadi area kita di situ yang tiga-tiganya murni kegiatan dakwah.
Indonesia barokah seperti apa?
Mas Ipang yang Anda produksi gitu.
Tadi Anda katakan Anda juga memproduksi Indonesia Barokah yang lain.
Apakah itu di media sosial?
Karena kalau kita lihat trace gitu Mas Ipang ya.
Di Twitter atau mungkin di Instagram ada Indonesia Barokah.
Itu Anda yang memproduksi atau seperti apa, Mas Ipang?
Saya bilang tadi ini adalah open platform ya.
Jadi semua orang boleh memproduksi apa pun.
Dengan menggunakan logo Indonesia Barokah selama.
Itu adalah konten-konten kebaikan.
Kalau dari saya fokus message-nya adalah di masalah.
Tadi ujaran kebencian, hoax, sama fitnah dan lain-lain.
Nah, jadi siapa pun boleh membuat konten kreatif.
Saya juga terlibat di situ membuat konten kreatif.
Bahwa si pembuat tabloid itu menerjemahkan.
Apa namanya, message ini ke dalam bentuk tabloid.
Ya saya nggak tahu karena saya tidak kenal, saya tidak berhubungan.
Jadi ya saya nggak ngerti.
Nah, terakhir yang dibilang sama Andre adalah permasalahan ada rekam jejak digital.
Setelah dia melakukan digital forensik mungkin ya.
Yang ya ala kadarnya mungkin ya.
Jadi saya melihat gini.
Ada di situ yang banyak meme nyerang saya itu adalah masalah.
Membuat website dengan menggunakan email tersebut.
Yang kemudian dihapus.
Nah, saya jelaskan, yang dibeli oleh Nizar.
Nizar ini adalah staf di kantor saya.
Yang dibeli oleh Nizar itu adalah server, hostingnya jadinya.
Server itu dibeli sama Nizar untuk kegiatan.
Pekerjaan di kantor.
Jadi tidak melulu masalah Indonesia Barokah.
Udah dibeli sejak lama.
Bahwa Indonesia Barokah kemudian ada kawan-kawan.
Volunteer yang ingin menggunakan apa.
Server itu untuk membuat website.
Ya silahkan saja.
Dia bilang sama Nizar, "Zar, boleh pinjem nggak?"
Karena selama ini juga kontennya positif-positif saja.
Jadi dibelilah, dipakailah si server tersebut.
Pada waktu kejadian ini naik dan heboh,
Si pembuat website itu panik.
Terus dia langsung memindahkan servernya.
Dari server yang lama.
Jadi makanya di situ ada alamat emailnya berganti.
Menjadi alamat email yang baru.
Tapi bukan berarti itu dihapus, tidak sama sekali.
Karena sama si pembuat, karena pembuatnya yang merasa nggak enak karena takut saya terlibat.
Jadi digantilah server tersebut.
Jadi itu kronologis ceritanya.
Jadi saya sendiri baru buka website itu baru 3 hari yang lalu.
Semenjak ini rame, saya buka ini kayak apa sih sebenarnya?
Oh ini toh. Jadi ke situ.
Kayak misalnya di situ juga Indonesia Barokah itu ada yang bikin akun Instagram.
Ada YouTube, ada Twitter, ada Facebook, segala macam.
Itu beda-beda semua adminnya.
Dan saya juga nggak ngerti juga.
Oke, Kalau tadi beda-beda semua adminnya. Kira-kira gitu.
Terutama di media sosial, Mas Ipang, tadi Anda tidak menyangkal bahwa.
Anda dan mungkin teman teman lain yang punya kontribusi secara konten gitu ya.
Terhadap Indonesia Barokah ini di media sosial.
Apakah itu gerakan masyarakat sipil biasa?
Inisiasi masyarakat sipil biasa.
Atau diinisiasi oleh tim kampanye nasional Jokowi Maruf, Mas Ipang?
Oke, TKN tidak tahu menahu apa pun tentang gerakan Indonesia Barokah ini.
Karena saya ada di TKN.
Dan karena saya juga ngecek ini ke dalam TKN.
Mereka tidak ada yang tahu menahu.
Nah, jadi bahwa ini ada orang banyak yang memang terlibat.
Untuk memberikan kontribusi kreatif.
Jadi kayak misalnya tadi yang saya bilang, ada yang mengurus akunnya.
Itu beda-beda dan itu orang itu mungkin tidak saling kenal gitu loh.
Saya sendiri juga nggak tahu.
Jadi ya saya cuma membuat aja gitu loh, kira-kira gitu.
Jadi sama sekali tidak ada keterlibatan TKI.
Asal mau membuat konten positif dengan label Indonesia Barokah gitu ya Mas Ipang ya?
Oke, Mas Ipang kita ditahan dulu, kita akan lanjutkan dialog.

Mas Ipang, kita break dulu, kita akan lanjutkan dialog kita usai jeda berikut.
Tetap bersama kami di layar pemilu terpercaya.
Oke, masih bersama Mas Nyarwi Ahmad, Mas Saidiman Ahmad.
Dua Ahmad dan bersama satu Wahid, Mas Ipang Wahid.
Yang bergabung bersama kami melalui hubungan satelit.
Mas Ipang masih bersama kami ya.
Oke, Mas Ipang, sekali lagi saya mau konfirmasi.
Jadi Anda yang Anda tahu adalah aktivitas Indonesia Barokah.
Di media sosial, baik di YouTube, di Twitter, ataupun di Instagram.
Tapi Anda tidak tahu sama sekali ada aktivitas Indonesia Barokah.
Yang menjadi kontroversial ketika tabloid-tabloidnya disebar.

Adalah saya membuat konten kreatif.
Yaitu tiga karya konten video.
Selebihnya ada yang bikin website, ada yang bikin Instagram, Twitter, Facebook, segala macam.
Saya tidak terlibat di situ.
Oke, hanya membuat konten juga ya, Mbak.
Kalau tadi Anda kan katakan ada orang-orang yang ikut terlibat gitu dalam membuat konten di media sosial gitu ya.
Susunan redaksinya tabloid Indonesia Barokah ini.
Saya lihat ada pemimpin umumnya Muhammad Saka Zulkarnain.
Kemudian pemretnya ada Ikhwanuddin.
Alamat redaksinya di Pondok Melati Bekasi.
Anda kenal nggak, Mas, dengan orang orang itu, Mas?
Enggak, satu pun nggak ada yang kenal.
Tidak ada yang kenal.
Namanya nggak ada yang ring a bell.
Oke, dari perspektif Anda Mas Ipang, Anda sudah lihat belum isi tabloidnya?
Sudah, justru itu yang sebenarnya.
Saya baru ngeliat itu sekitar 3 hari yang lalu, dikirimin kawan PDF-nya.
Saya buka, ini mah cemen gitu loh.
Maksudnya kalau dibandingin sama obor rakyat nggak ada apa-apanya.
Nah, itu saya mau tanya kepada Anda.
Menurut saya ini nggak ada fitnahnya.
Nggak ada hoaxnya di situ.
Bahwa ini negatif campaign bisa saja.
Tapi kan ini bukan berarti black campaign.
Jadi sebenarnya isinya ya normatif-normatif aja gitu loh.
Terus dibandingkan sama obor rakyat,
Mungkin karena penyebarannya yang masif kali ya.
Tapi ngomongin substansinya jadi nggak ada apa-apanya.
Semua orang pada sibuk di masalah penyebaran.
Tapi jarang yang sibuk ngomongin tentang substansi.
Itu yang bagi saya sebenarnya agak takutnya mislead.
Termasuk kayak Pak JK gitu ngasih komentar.
Pak JK ngasih komentar.
Ya, Mas Ipang, ya kami akan membenahi komunikasi dengan Mas Ipang.
Saya mau ke Mas Nyarwi dan Mas Saidiman dulu.
Gimana komentar Anda?
Ya, kondisi sekarang ini kan di tengah.
Kondisi campaign yang makin masif ya.
Dan juga potensi kompetisi dan polarisasi yang menguat.
Itu kan ini post truth ya.
Maksudnya orang sering melabelnya post truth ya.
Tidak ada kebenaran tunggal.
Dan kemudian informasi itu bisa di framing dengan cara apa saja.
Dan kepentingannya siapa?
Bukan hanya framingnya sebenarnya di sini, Bu.
Tapi tafsir terhadap informasi itu.
Bagi Mas Saidiman mungkin melihat ini oke.
Nah, itu contoh padahal cerita yang sama.
Nah, ini adalah yang kemudian potensi orang menuduh karena tidak ada yang kalau disebut black.
Campaign tidak ada yang mengaku atau tidak ada yang menunjukkan dirinya negatif.
Tidak ada yang menunjukkan misalnya siapa yang melakukan itu. Maka saya kadang melihat.
Ada potensi, bukan berarti itu.
Terjadi, tapi ada potensi dengan.
Tafsir yang berbeda tadi ya.
Disinformasi ya, disinformasi itu artinya.
Memang itu digunakan untuk melakukan disinformasi terhadap publik.

salah tafsir atau
Tafsirnya memang diharapkan tersesat ke sana gitu. Nah.
Itu memang tujuannya ke sana gitu ya.
Memang tidak sebahaya mungkin.
Yang dikatakan Mas Ipang tadi ya.
Bahwa ini belum apa-apa, mungkin benarnya juga.
Tadi kita lihat sekilas juga.
Tetapi potensi untuk disinformasi.
Itu ada. Dan itu bisa.
Merugikan salah satu.
Dalam hal ini saya lihat yang mungkin yang banyak.
Mungkin kubu 02 seperti
Kenapa kalau dikatakan tadi Mas Ipang?
Kita juga udah sekilas, tapi memang belum mendalami.
Betul, tapi kita sudah sekilas lah.
Baca gitu ya. Anda lihat.
Kenapa ini begitu ramai?
Jika tidak tadi dikatakan.
Mas Ipang juga secara substansi.
Nggak ada yang salah, ini negatif campaign saja.
Mas Ipang, Mas Nyarwi juga bilang.
Ya betul, kalau kita lihat judul-judulnya.
Dan kita lihat isinya ini.
Ini mengingatkan saya waktu zaman mahasiswa.
Kalau kita bikin mau demonstrasi.
Kita bikin semacam ini.
Propaganda biasa dan mungkin masalahnya.
Seperti kata Mas Ipang tadi.
Ini karena mungkin disebarkan secara masif.
Jadi juga mengingatkan saya kepada tabloid-tabloid.
Yang dibikin oleh Hizbut Tahrir.
Yang semacam ini juga.
Disebarkan ke masjid-masjid al-Islam misalnya.
Atau media semacam Sabili.
Waktu judul-judulnya mirip semacam ini.
Itu media tapi isinya opini.
Dan itu kenapa?
Kalau tadi katakan itu kan sebenarnya biasa saja.
Tapi kenapa begitu ramai?
Semua orang berkomentar dan semua orang jadi mengutuk.
Gitu. Itu apa yang membuat kejadian seperti itu?
Kita akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami.
Oke, saya mau kembali ke Mas Ipang Wahid dulu.
Kalau kita bicara tadi Anda katakan secara konten.
Sebenarnya tidak ada yang salah.
Atau tidak ada yang haram sekali.
Anda lihat banyak orang menyamakan Indonesia Barokah ini.
Dengan obor rakyat.
Secara konten substansi.
Anda lihat seperti apa?
Saya mau ke Mas Nyarwi dulu tadi.
Kalau misalnya nggak ada yang salah.
Kalau nggak ada yang salah.
Kalau itu benar.
Negatif campaign yang sah.
Halal dalam demokrasi.
Kenapa semua orang jadi
Semua mengutuk loh, Mas.
Mau dari Jokowi.
Mau dari Prabowo.
Iya, karena kalau kita lihat kan itu.
Ujung atau kunci dari ujung persoalannya kan ada di framing.
Cara menyajikan informasi.
Tapi bagaimana informasi itu dikemas atau disajikan.
Ya misalnya bagaimana misalnya.
Contoh aja ya.
Kenapa yang banyak dikritisi atau mungkin di frame
Agak negatif Prabowo.
Yang lain tidak.
Sebenarnya kalau dua-duanya dimunculkan kan orang tidak.
Tidak berpikir yang ke mana mana.
Terus yang kedua karena.
Karena juga dianggap.
Ini balik ke persepsi bukan informasi.
Tapi persepsi yang muncul atas informasi.
Nah, ini kemudian bukan lagi teks yang sangat kuat di situ.
Konteksnya adalah pilpres.
jadi ini konteksnya adalah peer press
jadi konteks yang berkuasa bukan lagi teks
Jadi konteks menentukan bagaimana persepsi itu terbentuk.
Dan kemudian pada akhirnya.
Ya, siapa yang terganggu?
Tapi kalau tabloid gini seberapa
Kenapa orang menjadi ramai-ramai mengutuk?
Kenapa jadi berbahaya?
Bukan, saya kalau melihat elektoral harus kita ukur ya.
Dengan data survei seberapa
Tetapi sebenarnya begini.
Orang trauma dengan polarisasi.
Artinya sekarang ini kan banyak critical citizen.
Yang sudah mulai berpikir menahan diri.
Dan bagaimana misalnya hal yang seperti itu dikhawatirkan.
Akan memunculkan misalnya persepsi negatif.
Dan seterusnya, polarisasi yang tidak hanya di sosial media yang kita saksikan.
Tapi bisa jadi di masjid.
Kita bisa bayangkan kalau masjid ya.
Dua kubu kemudian ada yang pro ini di masjid lagi misalnya.
Nah, itu kan sudah tidak kebayang ya.
Karena sudah sampai ke ranah tempat ibadah itu ya.
Perdebatannya di situ. Saya pikir.
Meskipun sah-sah saja dialog, berdiskusi, berdebat di tempat-tempat ibadah.
Itu juga mungkin nggak haram dalam demokrasi.
Saya mau kembali ke Mas Ipang.
Mas Ipang, kalau Anda lihat tadi substansinya Anda
Lihat ini nggak terlalu bermasalah, negatif campaign biasa yang halal buat demokrasi.
Tapi orang banyak menyamakan hal ini dengan obor rakyat gitu, Mas Ipang.
Gimana Anda melihat opini seperti itu?
Ya, mungkin selama ini orang cuma punya satu rujukan.
Bahwa obor rakyat itu, tabloid obor rakyat itu memang berbahaya.
Dan yang sekarang ini disama-samakan dengan itu.
Padahal menurut saya sama sekali tidak berbahaya.
Ya biasa-biasa aja.
Buktinya Bawaslu bilang ini tidak berbahaya.
Tidak mengandung unsur kampanye.
Jadi diperbolehkan untuk disebarluaskan gitu loh menurut Bawaslu.
Dewan Pers juga sama.
Jadi menurut saya nggak apa-apa.
Kemungkinan yang membuat kubu 02 ribut.
Itu adalah karena penyebarannya yang sangat masif.
Dan langsung ke jantung pertahanan mereka.
Itu kan banyak mungkin bersandarnya melalui masjid-masjid.
Nah, begitu obor rakyat.
Begitu tabloid Indonesia Barokah ini diserang ke arah situ, ke masjid-masjid itu.

dua ini langsung masuk ke masjid masjid itu
Langsung merasa, wah ini membahayakan.
Terbukti dari ucapan salah satu anggota BPN.
Yang memang bilang bahwa wah ini merugikan kami.
Karena ini bisa mengubah shifting opinion.
Dari si undecided maupun pemilih-pemilih yang sudah jejak.
Itu bisa pada goyang semuanya.
Itu yang bagi saya berpikir orang pada heboh untuk ngurusin masalah ini.
Mas Ipang, ini kemudian berlanjut jadi bola liar politik baru.
Selain kubu Anda, TKN Jokowi Ma'ruf.
kita lihat kepala sejarahnya
Staf kepresidenan juga quote unquote mengutuk lah ya.
Mengkritik peredaran tabloid ini.
Ada juga politisi Partai Demokrat yang justru menembakkan peluru liar lagi ini.
Dengan adanya tabloid ini.
Saya buka dulu Twitternya Andi Arief.
Yang mengatakan apa?
Saya bacakan ya Mas Ipang ya.
Hanya ada tiga kemungkinan politik.
Otak politik culas menghalalkan segala cara di kubu TKN Jokowi.
Termasuk Indonesia Barokah.
Hasto Sekjen PDI Perjuangan.
Dan anak muda PSI.
Mudah-mudahan saya keliru.
Jadi ada disclaimer terakhirnya.
Gimana Mas Ipang Anda lihat komentar Andi Arief ini?
Bola liarnya bukan hanya ke Ipang Wahid.
Dan juga PSI nih Mas Ipang.
Mungkin karena mereka.
Tapi andai saja.
Dampaknya bisa jelek karena sekarang pendukung-pendukung NU pun yang
Sebel dan marah juga banyak.
Ini ngapain keturunan Mbah Hasyim Asy'ari ikut dibawa-bawa untuk urusan yang dia tidak lakukan.
Nah, ini kan berbahaya buat pemilih-pemilih.
Demokrat maupun Gerindra yang base-nya masih NU.
Bisa berubah pikiran juga nih karena nyerang ini.
Jadi mungkin dicari sasaran tembak baru.
Which is yang mana berbahaya juga.
Terus Bang Ali Mukhtar.
Sama PSI PSI saya yakin tidak terlibat.
Di urusan-urusan yang seperti ini.
Jadi ya serba salah gitu loh.
Jadi bagi mereka.
Nah, jadi ya kita sih.
Tenang-tenang aja, walaupun kita nggak terlibat.
Bahwa kita mendapatkan keuntungan elektoral misalnya.
Ya kita senang-senang aja.
Walaupun jelas TKN bukan pembuat dari tabloid Indonesia Barokah ini.
Tapi merasa diuntungkan nggak, Mas?
Dengan beredar tabloid ini?
Ada yang negatif, ada yang diuntungkan.
Tapi menurut kami.
Ini membangkitkan giroh yang besar bagi
Kawan-kawan di bawah.
Itu pada semangat.
Kok minta, orang saya ngerti juga.
Enggak gitu kan.
Atau yang ibu-ibu segala macam.
Itu pada minta semua.
Dari situ kelihatan sekali bahwa mereka ini.
Kubu 01 dibanding 02.
Adalah militansi dalam menyebarkan fitnah dan hoax.
Itu kelemahan kita 01.
Kita nggak bisa, kita nggak tega.
Sementara sebelah kalau kita lihat di grupnya.
Itu luar biasa.
Nah, begitu ada tabloid yang dianggap.
Jadi bagi mereka langsung membangkitkan semangat.
Dan militansi yang tinggi.
Tapi Anda lihat kalau kita bicara.
Substansi atau kontennya Anda lihat ini bukan fitnah ya?
Tidak seperti obor rakyat?
Kalau saya sih melihatnya tidak.
Dan Bawaslu juga tidak bilang itu adalah fitnah.
Mas Saidiman, saya mau tanya kepada Anda.
Ini bola liarnya berkembang nih Mas Saidiman.
Tidak hanya soal Ipang Wahid.
Tidak hanya soal TKN Jokowi Maruf.
Andi Arief melontarkan peluru baru. Gimana Anda lihat ini?
Ya, pada akhirnya.
yang pertama tadi ya
Pertama saya ingin kritik dari tabloid ini adalah.
Mestinya yang melakukan ini.
Orang beneran dan berani tampil ke depan.
Menyatakan ini hal biasa sebetulnya, ini semacam.
Dia kan kalau kita lihat.
Itu kebanyakan isinya itu menjawab.
Sesuatu atau opini yang berkembang di publik.
Soal Hizbut Tahrir, ya ada soal obor rakyat.
Soal fitnah terhadap Jokowi.
Counter attack sebenarnya ya.
Terhadap isu yang berkembang di publik selama ini. Menurut
apakah itu perasaannya
Mestinya sih lebih berani tampil ke depan, jadi bisa lebih dipertanggungjawabkan. Yang
Yang bermasalah sekarang karena yang membuatnya.
Kita tidak tahu siapa.
Jadi orang menciptakan kemudian.
Si pembuatnya nonton bisa jadi masukan dia untuk versi yang kedua.
Jadi bikin yang lebih galak.
Mas Nyarwi, Anda lihat ini akan jadi bola liar politik baru nggak?
Meskipun tadi kata Mas Ipang, Anda juga, Mas Saidiman juga setuju.
Secara substansi ini nggak tahu ya, nggak ada masalah mungkin kata Mas Edi, Mas Nyarwi, Mas Ipang juga bilang gitu.
Tapi ini kan jadi bola liar politik.
Andi Arief muncul lagi dengan itu. Kalau dari isunya, artinya.
Isu yang di cover di tabloid itu.
Dikategorikan untuk potensi bola liar.
Bahwa ada model tabloid seperti ini yang bisa digunakan.
Untuk mengetek lawan misalnya.
Kemudian siapa yang mengetek tidak jelas.
Tuduhan-tuduhan terhadap itu nanti akan muncul.
Nah, ini akan jadi bahan yang terus menerus bergulir.
Kalau kita tidak ketemu dengan siapa pembuat pesan.
Karena di era dalam konteks kampanye.
Polarisasi sekarang ini yang makin kencang itu.
Siapa yang bertanggung jawab terhadap
Pembuat pesan itu penting.
Tapi sebenarnya itu juga bagus. Saya setuju dengan.
Bung Saidiman tadi harus berani terbuka.
Nggak apa-apa, kita debat.
Mas Ipang ada komentar?
Ya, jadi di saat yang sama ini.
Ada tabloid, ada buletin namanya.
Kafah atau ada.
Semacam koran yang namanya.
Suara Indonesia Raya. Itu jelas-jelas.
Menyerang kubu 01 sekarang ini.
Cuma nggak ada yang pernah ngeributin.
Jadi hal-hal yang begini atau selebaran-selebaran.
Yang jelas-jelas mendiskreditkan Pak Jokowi.
Nah, itu yang saya rasa orang nggak fair gitu.
Membandingkannya Indonesia Barokah.
Versus yang beberapa versi yang semuanya adalah.
Kubu 01 sendiri juga.
Tidak seragam menanggapi Indonesia Barokah ini.
Ada yang mengutuk, ada yang.
Seperti Anda ini biasa-biasa saja.
Secara kontennya negatif campaign.
Yang halal dalam demokrasi.
Ini ke depannya gimana, Mas?
Menyatukan suara ini supaya publik juga bingung.
Ya, kita kembali kehilangan komunikasi dengan Mas Ipang.
Ini namanya kontroversial juga sampai apa?
Sambungan kita juga kontroversial.
Mas Saidiman, kalau tadi katakan.
Mungkin apa nggak terlalu dalam dampaknya.
Di era sekarang, Anda peneliti politik.
Konsultan politik, kalau Anda menyarankan.
Kepada klien Anda.
Seberapa masif sih dampak tabloid-tabloid quote.
Mungkin stensilan seperti ini yang kemudian disebarkan di publik.
Di era sekarang, di era digital sekarang.
Ya, kita memang berada pada era digital.
Tapi penetrasi digital terhadap pemilih.
Secara langsung itu belum sekuat yang mungkin yang dibayangkan oleh.
justru selebaran selebaran ini itu adalah hal yang sangat penting untuk kita mencapai kepentingan kita dalam pemilihan kita

Ini bisa langsung menyasar pemilih sebetulnya.
Pemilih pada level bawah.
Di digital, di media sosial dan sebagainya, mungkin orang bisa berdebat di sana.
Tetapi ini kan semacam monolog.
Orang langsung ke sana dan dibaca.
Tidak ada interaksi ya.
Tidak ada penyanggahan langsung.
Ini mestinya bisa efektif juga ya.
Cara menangkal yang semacam ini ya dengan.
Dengan membuat sesuatu yang serupa mungkin.
Jadi harusnya ada counter attack versi lain.

Saya bayangkan nanti masjidnya penuh dengan itu.
Jangan masuk tentu saja.
Yang saya bayangkan juga kita nggak boleh lama-lama.
karena durasinya sudah habis
terima kasih mas nyarwi terima kasih mas yanggiman

Juga kepada Mas Ipang Wahid yang sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Demikian layar pemilu terpercaya.
Pada malam hari ini pastikan Anda dapat informasi terkini.
Seputar pemilu dan pilpres.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saksikan juga siaran langsung acara ini melalui live streaming di cnnindonesia.com.

saya budha diputro salam malam